Kalau lu diomelin emak, lu bilang aja dapat harga yang sama. Ih, nggak boleh atuh Pur. Itu teh.
Namanya bohong. Bohong demi kebaikan boleh, Tis. Nggak boleh, Pur. Jujur lebih baik. Nyenengin orang.
Juga baik. Nah, kalau lo begitu, lo gue bilang keren. Makasih, Jack. Lu bohong apa jujur? Ya, bohong lah.
Pak, kalau mau jalan lihat-lihat dong. Kalau ngomong dong jangan gede-gede dong.
Ini loh Bu Asti, jualan kue. Loh, Ibu beli? Ya enggak toh, Pak. Bu Asti itu ngasih cuma buat dicobain tok. Enak? Ya.
Bapak juga tahu, Bu. Udah tahu kok nanya Bapak iki.
Waalaikumsalam. Cari siapa? Pak Haji ada? Ada apa? Mau ngomong apa Pak Haji? Ngomongin apa? Mau ada yang
ditanyain penting mau ngomongin apa mau ada yang ditanyain penting mau ngomongin apa mau ada yang ditanyain penting mau ada yang ditanyain penting
Iya, Pak ya. Kenapa ya? Kok nggak kayak Bapak sih? Isih semangat ngono, Pak. Iya dong.
Ini yang membuat Bapak selalu bersemangat.
Bapak selalu minum multivitamin ini saat sahur.
Inilah yang menambah tenaga dan kesegaran.
Nah, ini loh.
Besok pas ibu sahur.
Ibu ikutan minum juga yuk, Pak, yuk.
Baru dipegang aja.
Minggu depan hari Sabtu.
Ada bazar Ramadan loh, Pak.
Tapi minggu depan, Bapak.
Mau ikut bazar itu?
Lah iya toh, Pak.
Kita ikutan basar.
Kita jualan, Pak, di sana.
Mau jualan apa?
Kalau jalan lihat-lihat dong.
kalo gak ada papa
Ini acara bazar Ramadannya ini pasti rame, Pak.
Ada stand jualan baju.
Ada stand jualan mukena.
Ada stand jualan kue.
Bapak itu dengerin ibu apa?
Ya terus gimana?
Bapak kebanyakan ngasih garamnya enggak ya?
Dih, ini pancingan baru gua.
Senarnya aja di.
Ini kayaknya terbuat dari aluminium nih.
Ulu ulu, aluminium teh yang buat panci itu ya.
Mak mau numis sawi.
Jam berapa sih sekarang?
Jam yang dibeli laki lu mana?
Udah gue jual.
Habis bunyinya berisik.
Tik tok, tik tok, berisik.
Terus masalahnya apa?
Kan mertua lo emang gak suka sama jamnya itu.
Masalahnya tadi gue udah muter-muter.
Nyari itu tukang jam.
Pas udah ketemu, dia kagak mau ngasih harga yang kemarin.
Emang kamu jualnya berapa?
Terus harga belinya?
Orang lagi kesusahan malah lo ketawain.
Iya, Pur, harusnya kamu bantuin, Pur.
Lo mau bantuin duit gua yang tekor?
Bantuin bilang sama mertua lu.
Kalau lu jual jamnya tekor.
Padahal kagak usah dijual lagi juga kagak apa-apa.
Udah kadung dibeli.
Lagian bagus kok jamnya.
Iya, kalau Bang Ojak nemu tukang jamnya, Mak.
Kalau nggak nemu ya nggak jadi dijual.
Ya udah buruan tuh.
Kalau lu diomelin emak, lu bilang aja dapat harga yang sama.
Ih, nggak boleh atuh, Pur.
Bohong demi kebaikan boleh, Tis.
Nggak boleh, Pur.
Jujur lebih baik.
Nyenengin orang juga baik.
Nah, kalau lo begitu, lo gue bilang keren.
Lu bohong apa jujur?
Ojek.
ya udah bang
ya ya bang

Rod, saran gua, lu cari topik bahasan yang gampang aja.
Jangan yang susah-susah.
Emangnya lagi Lebaran haji apa?
Ya udah, lu omongin masalah kembali ke Fitra aja.
Im, itu ceramah lagi lebaran, bukan kultum.
Erot, terserah lu aja dah.
Bagus gua kasih ide. Ulu ulu.
Udah atuh Babe Haji, kok jadi pada berantem sih?
Haji, kalau kata saya mah mendingan Pak Haji beli aja buku kultum atuh.
Maaf ya Mbak, sebentar.
Ojak lagi narik.
Oh, ya, ojak sono dah.
Kagak ada uang kecil, Bu. Saya baru keluar.
Ada, sebentar ya.
Receh nggak apa-apa ya, Bang?
Ya, makasih ya, Bu.
Engkong ada?
Dia minta dianterin ke toko buku.
Engkau nggak ada.
Emang dia nggak ngasih tahu mau pergi ke mana?
Wih, tebel juga duit lo.